Kita ke informasi berikutnya, pemirsa, terkait saksi sekaligus terdakwa Richard Eliezer.
Yang mengaku mendapatkan telepon seluler baru dari Ferdy Sambo.
Pada tanggal 10 Juli malam atau 2 hari setelah peristiwa penembakan.
Yang menewaskan Brigadir Yosua Hutabarat.
Hal ini menjadi salah satu kesaksian Richard dalam persidangan lanjutan.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang digelar sejak Selasa pagi.
Richard menjelaskan pada Rabu 10 Juli malam dirinya bersama Kuat Ma'ruf.
Dan Ricky Rizal dipanggil Ferdy Sambo dan mendapat telepon seluler.
Merek iPhone 13 Pro Max baru.
Sebelumnya, Ferdy Sambo menanyakan jenis HP yang digunakan.
Dan meminta istrinya untuk mengecek ketersediaan ponsel.
Dan membagikan kepada ketiganya.
Richard mengaku saat itu Ferdy Sambo juga menjanjikan uang untuk ketiganya.
Uang yang telah disiapkan dalam amplop dalam pecahan dolar itu.
Bahkan telah diperlihatkan kepadanya.
Menurut Richard, Sambo berjanji akan membagikan uang tersebut.
Bapak menanyakan dulu yang mulia, kalian pakai HP apa?
Kebetulan Bang Riki sudah pakai iPhone, Om Kuat masih pakai Samsung.
Saya pakai Redmi yang mulia.
Jadi bapak bilang gantilah pakai iPhone lah.
Baru tanya ke ibu masih ada nggak sisa HP-nya, Ma?
Terus ibu naik bawa turun HP itu yang mulia.
Kapan itu uang itu diberikan?
Uang sudah ada di situ yang mulia.
Uang sudah ada di situ.
Dalam bentuk amplop yang mulia.
Dalam bentuk amplop.
Dari mana saudara tahu bahwa itu dolar?
bapak yang kasih tahu yang mulia
Ngasih tahu.
Dengan bicara saja, bukan dibuka nih dolar.
Selain itu, dalam kesaksiannya, Richard kembali menceritakan soal pemberian iPhone.
Dan rencana pemberian uang di rumah Saguling pada 10 Juli.
Richard juga membawa bukti sebuah foto yang menunjukkan kehadiran Putri Candrawathi saat itu. Yang.
Dalam bukti foto tersebut menunjukkan tangan Putri yang memakai gelang.
Diketahui dalam sidang sebelumnya, Putri Candrawathi membantah soal pemberian handphone.
Dan rencana pemberian uang 2 hari setelah peristiwa penembakan Yosua.
Saat dijanjikan uang, tetapi foto ini menunjukkan bahwa saudara.
Saat dijanjikan uang 1 miliar dan handphone.
Iya, itu ada handphonenya yang mulia.
Ini kotak handphone yang di.
Sama ada kartu juga yang mulia.
Untuk disuruh ganti kartu pada saat itu.
Jadi saudara posisi ngambil foto ini ada di sebelahnya saudara Ferdi Sambo?
Masih sempat saudara ngambil gambar?
Jadi pada saat itu yang mulia.
Kalau tidak salah yang mulia.
Jadi sempat kirim kirim foto.